Kegiatan selama Operasi Ketupat Lodaya 2023 ini bertujuan untuk meminimalisir kebocoran ban milik kendaraan wisatawan yang bisa mengakibatkan kecelakaan lalu lintas.
Ya memang itu sampai selesainya G20 pada tanggal 16 itu pun gitu ya.
Dan meruntuhkan kepercayaan global akan pemulihan ekonomi yang masih bergejolak.
Nanti keburu waktu kontrak itu habis.
Kemudian SIMP ya, kita rekomendasikan beli di 428 sampai 440.
Saya kemudian bertemu dengan Ngadio. Pria berusia 55 tahun ini adalah salah satu warga yang menjadi korban.
Dengan melayani sebanyak 44 hingga bahkan 47 ribu penumpang.
Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, Ibu Rima Agristina. Selamat pagi, Ibu.
Justru karena masyarakat bisa mengerti ini melanggar aturan undang-undang penerbangan dan aturan-aturan recommended ICAO sendiri.
Tapi secara psikologis ada modal sosial yang terpupuk sehingga masyarakat kami welcome terhadap pengunjung-pengunjung.
Jadi itu naik lagi.
Dan secara umum oleh Pulau Jawa.
Pada masa itu, pemerintah Belanda hanya mengizinkan membuka pasar sesuai dengan hari yang ditentukan.
Nah, sudah terjadi peningkatan.
Agar tidak muncul kesan praktek feodalisme di kalangan tertentu.
Dan kepentingan perekonomian masyarakat.
Kalau misalnya itu PHK itu di pabrik gitu ya atau di garment. Kenapa?
Idola sepanjang masa gue deh.
Ya udah sekalian aja disabet-sabetin.
Cantik dari si panna cotta itu sendiri.
Tren merundung ini kan sebenarnya terjadi sejak lama.
Ketika saat berlangsungnya KTT G20 pun kita ngirim tim ke Bali gitu ya.
Di antara 20 negara ekonomi terbesar di dunia tersebut.
Kita juga wawancara banyak narasumber ya Mas ya untuk G20 ini ya.
Buktinya di setiap periode ini tetap didorong oleh Komnas HAM.
Jadi sungguh-sungguh kita akan merekrut adik-adik yang bisa menjadi perwakilan yang terbaik.
Keputusan impor yang baik itu seharusnya di bulan Agustus.
Bapak Ibu sekalian, saudara-saudara sebangsa, setanah air yang saya hormati, yang saya cintai.
Sore di tempat itu tuh kira-kira mungkin.
Di tahun 2002 ternyata di final conference Barat ketemu adalah kalau nggak salah Kings lawan.
Pada saat itu.
Setelah dihantam oleh pandemi COVID-19 dan juga perang Rusia-Ukraina yang pecah sejak 2000.
Bagaimana Mbak membaca diagram dari tren percakapan ini?
Pondasi politik dan pondasi ekonomi bangsa Indonesia.
Disebutkan tadi, Komnas HAM sebenarnya sudah
Yang tukang ngerjai seperti itu, Kak.
Namun pada akhir Desember lalu, Presiden Jokowi mengatakan berencana mengimpor 3 juta ton beras pada 2024.
Tidak menetap di satu TPS itu tidak mobile.
Mendorong dialog, mendorong berbagai upaya pendekatan yang sifatnya lebih dialogis dan pendekatan kemanusiaan.
Itu bermula dari klaim tanah kesultanan itu kan tidak diawali dengan data, Mas.